Ini profesi astronot lazimnya memang untuk manusia ya.
Tapi jauh sebelum manusia bisa terbang keluar angkasa.
Sejumlah hewan dijadikan astronot sebagai bahan percobaan atau penelitian.
Hewan-hewan astronot ini sangat berjasa terhadap kemajuan dunia antariksa saat ini.
Seperti apa? Kita lihat informasinya.
Seekor anjing jalanan bernama Laika bisa jadi sangat berjasa bagi bangsa Rusia atau bahkan dunia.
Tahun 1957, Rusia menerbangkan Laika ke orbit sebagai bahan penelitian menggunakan pesawat kapsul Sputnik 2.
Menurut laman National Geographic Indonesia, kapsul Sputnik 2 mampu bertahan di luar angkasa selama 5 bulan.
Namun Laika hanya berhasil hidup hingga 6 hari setelah peluncuran.
Berdasarkan informasi Euronews, Laika dicatat sejarah sebagai anjing pertama sekaligus makhluk hidup pertama yang diutus keluar bumi.
Seusai peluncuran Sputnik 2, Rusia akhirnya sukses menerbangkan manusia pertama keluar angkasa pada tahun 19.
Pelaku sejarahnya adalah kosmonot Yuri Gagarin yang sukses terbang ke orbit menggunakan pesawat ulang-alik Vostok One.
Tak mau kalah dengan Rusia, di tahun yang sama Amerika juga mengutus manusia ke orbit.
Yang terpilih menjadi bahan percobaan.
Adalah seekor simpanse bernama Ham.
Ham harus menjalani pelatihan terlebih dulu sebelum diterbangkan keluar angkasa bersama roket Mercury Redstone.
Berbeda dengan nasib Laika, Ham berhasil menuntaskan misi bersejarahnya.
Ham yang dijuluki astronot simpanse itu berada pada ketinggian 250 km di atas bumi selama kurang lebih 16 menit sebelum mendarat ke bumi dengan selamat.
Laman National Geographic Indonesia menyebut.
3 bulan seusai keberhasilan penerbangan HAM.
Astronot Alan Shepard akhirnya meluncur ke orbit dengan kapsul Freedom 7.
Hal ini menjadikan ia sebagai orang Amerika pertama yang pergi ke luar angkasa.
Sejak saat itu, sejumlah binatang lain kembali dikirim ke ruang angkasa untuk sejumlah penelitian.
Umumnya, hewan-hewan itu digunakan untuk penelitian.
Mengenai dampak mikrogravitasi terhadap makhluk hidup.
Seiring waktu berjalan, manusia tak hanya layak terbang keluar angkasa.
Namun, manusia juga bisa menginjakan kaki di bulan seperti misi Apollo 11.
Membangun stasiun ruang angkasa internasional.
Hingga berencana berkoloni di Mars yang kian mendekati kenyataan.